Sebaiknya kamu balik ke kantor aja. Aku takut kalau mama kamu tahu, ntar dia marah lagi. Sebenarnya aku sini mau ngasih tahu soal Satria.
Sudah beres, Pak. Masalah jual beli tanah dan kontrak untuk semua karyawan, Pak.
Syukur alhamdulillah. Jadi saya rasa semuanya udah beres. Jadi saya akan kembali lagi ke sini di saat kita membangun.
Baik, Pak. Baik, Pak. Nanti kalau ada apa-apa, Bapak langsung hubungi saya aja. Siap, Pak. Dilaksanakan. Kalau begitu,
Karena semua masalah di sini sudah beres.
Berarti besok aku sudah bisa pulang.
Dan bisa segera bertemu dengan Dewi lagi.
Gara-gara mereka beli perkebunan duluan.
Aku gagal dapat komisi dari orang yang mau bangun mall di daerah sini.
Pokoknya aku harus bertindak.
Jangan sampai perkebunan itu terus berhasil.
Baik, aku setuju.
Ini aku Satria.
Aku pengen kasih tahu kamu, Wi.
Besok aku udah bisa balik ke Jakarta.
Urusan di sini udah beres.
Ganggu orang aja.
Ada yang datang soalnya.
Pak Satria buka, Pak.
Pak Satria, buka, Pak!
Perkebunan kita kebakaran, Pak.
Apinya besar nggak, Pak?
Besar sekali, Pak.
Cepat cari bantuan.
saya nggak pengen tahu
Pokoknya api itu harus padam, Pak.
Tapi percuma, Pak.
Bapak.
saya bilang ada yang percuma
Pokoknya Bapak harus berusaha dulu.
Bisa seperti ini sih?
Indi, jorok banget kamu.
Orang lagi pada makan kok.
Kalau kamu masih tetap gitu, makan sendiri di dapur sana.
Mama ini nggak perhatian.
Aku kan lagi kangen sama Satria.
Hatiku pilu kalau Satria tidak ada di sisiku.
Alah, nggak usah berlebihan gitu deh.
Besok juga dia pulang kok.
Biar aku angkat ya.
Nenek udah selesai, Ndre.
Ini aku, Nek.
Meleset.
Ini sama kamu tuh ganggu terus.
Nek, aku ada berita buruk, Nek.
Perkebunan kita kebakaran. Hah?
Kenapa bisa kebakaran? Kamu kan di sana. Nenek suruh kamu jaga perkebunan, bukan suruh bikin kebakaran.

Kenapa harus seperti ini?
Ini kesempatan besar, Sob.
Kesempatan besar buat aku, tapi aku menyia-nyiakan begitu aja.
Satria itu nggak pernah becus.
Dikasih pekerjaan apa saja, pasti nggak beres.
Mama sudah keluar uang banyak untuk beli perkebunan itu.
Tapi dia malah gagal dan kebakaran lagi.
Bukan Satria penyebab.
Perbuatannya itu.
Mama bukannya tanya gimana kondisi Satria, baik-baik atau enggak.
Mama malah mikirin kebun sendiri.
Mama tuh keterlaluan ya.
Dia sudah nelfon aku, berarti dia baik-baik saja.
Mama nyesel sudah kasih dia kesempatan sebesar ini.
Kebakaran kan di luar dugaan.
Siapa tahu ada yang sabotase.
Ditanya dulu dong.
Iya, Nek, Mama betul.
Perkebunan itu kan besar banget, Nek.
Dan perkebunan sebesar itu nggak mungkin mendadak kebakaran kalau nggak ada yang bikin.
Dan ini bukan salahnya Satria, ini kan udah malam, Nek.
Satria nggak mungkin jagain terus.
Iya, mah. Satria itu kan orang, manusia, bukan kalong atau Batman.
Sudah, sudah, sudah. Kalian gak usah belain dia.
Aku sudah tahu kualitas anak itu.
Kenapa ya? Mama begitu benci.
Sama Satria dan aku.
Kan bukan Satria yang nyebabin kebakaran itu.
Cuma bisa cerita.
Tapi perkebunan ini habis dimakan api, Wi.
Dan aku baru tahu dari mama ternyata.
Nenek mempersiapkan perkebunan itu untuk aku.
Karena dari hasil perkebunan itu adalah bahan baku jamu, Wi.
Yang bisa ngembangin perusahaan kita, usaha kita.
Aku gagal, aku lengah.
Aku telah menghancurkan semua itu, Wi.
Aku telah membuat nenek marah.
Aku memang nggak berguna, Wi.
Aku memang nggak becus.
Kamu nggak boleh ngomong seperti itu.
Bukannya kamu nggak berguna.
Bukannya kamu nggak becus.
Ini semua bukan kesalahan kamu.
Kamu udah melakukan usaha yang terbaik, Sat.
Tetap aja aku telah menghancurkan semua itu, Wi.
Aku telah gagal, Wi.
Andai aja bukan aku yang datang ke perkebunan ini.
Mungkin perkebunan itu masih ada.
Perkebunan itu tidak akan kebakaran, Wi.
Kamu gak boleh kayak gini.
Udah sekarang kamu ikhlasin.
Semua ini kehendak dari Allah.
Sekarang kamu tenang aja dulu ya.
Terus kamu berdoa.
Aku harus kasih tahu Dewi soal Satria.
Aku nggak tahu apa alasan Mama ngelarang aku tetap berhubungan dengan Dewi.
Tapi aku nggak bisa menjauh dari Dewi, Ma.
Sekeras apa pun aku berusaha.
Pasti dia kepikiran sekali dengan masalah perkebunan itu.
Mudah-mudahan aja pas dia pulang nanti.
Nenek udah nggak terlalu marah sama dia.
Kebakaran itu kan sebetulnya bukan salahnya Satria.
Mama nggak tahu.
Sebaiknya kamu balik ke kantor aja.
Aku takut kalau mama kamu tahu, ntar dia marah lagi.
Sebenarnya aku sini mau ngasih tahu soal Satria.
Perkebunan Satria yang di Magelang itu kebakaran.
Aku udah tahu.
Satria udah telepon aku.
Dia kedengarannya sedih banget.
Kamu bantuin dia ya.
Kamu bantu ngeredamin emosi nenek.
Biar Satria nggak kena marah, ya.
Dewi perhatian banget sama Satria.
Satria benar-benar beruntung.
Kalau gitu aku balik duluan ya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Bisa bicara dengan Andre?
Pak Andre tadi minta izin sebentar, Bu.
Emangnya dia bilangnya ke mana?
Katanya mau ke rumah temannya yang jualan jamu.
Ya udah, makasih ya, Mbak.
Bener dugaan aku.
Tiap hari Andre ke sana.
Pasti dia pengen ketemu Dewi.
Mentang-mentang Satria lagi nggak ada.
Dre, kamu di mana jam segini belum nyampe kantor?
Aku dari warung jamunya Satria.
Ya emang dari sana kan?
Sering banget ke tempat dia.
Tiap hari kali kamu ke sana.
Tiap hari setelah Satria pergi.
Dan aku ke sana disuruh Satria.
Untuk bantuin Dewi.
Aku nggak ada maksud lain.
Aku seneng banget.
Kalau dalam pikiran kamu tuh cuma Dewi.
Ya kan tadi aku bilang sama kamu.
Kalau aku ke sana karena Satria.
Bukan karena aku mau ketemu sama Dewi.
Yang benar kamu.
Kok jadi yang bener sih?
Kamunya nggak percaya sama aku.
Mudah-mudahan semua omongan kamu benar ya.
yang juga dengan
semoga namun mereka sudah tahu
semoga saya bisa menahan mereka
Sampai jumpa.